Dinas selama 40 tahun ini bisa terjaga baik untuk bersama-sama kita.
Sinyal bertambahnya parpol yang mendukung Prabowo Gibran juga ditegaskan oleh Menteri Investasi.
Sekaligus Ketua Tim Kerja Strategis Prabowo Gibran, Bahlil Lahadalia.
Menurut Bahlil, partai yang akan bergabung memiliki ciri khas berwarna sejuk.
Hingga saat ini, baru PDI Perjuangan yang secara tegas menyatakan siap menjadi oposisi.
Ketika PDI Perjuangan berada di luar pemerintahan tahun 2004-2009.
Kami banyak diapresiasi karena kontribusi terhadap peningkatan kualitas demokrasi itu sendiri.
Bahkan satu dikatakan berada di luar pemerintahan.
Itu merupakan suatu tugas yang patriotik.
Oposisi atau koalisi masih belum pasti.
Siapa yang akan menduduki kursi ketua DPR juga ikut menjadi pembahasan penting dari 8 parpol yang ada.
Selain itu, penentuan ambang batas parlemen hasil putusan MK untuk pemilu 2029 mendatang.
Juga harus segera diagendakan oleh wajah baru Senayan.
Pemilu 2024, koalisi atau oposisi, itulah tema satu meja The Forum malam ini.
Telah hadir di studio dari ujung sebelah kanan Daniel Johan, Ketua DPP PKB.
Ada Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim.
Ketua DPP PDI Perjuangan Ahmad Basarah.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia.
Kemudian ada anggota Dewan Pembina Partai Gerindra Wihadi Wiyanto.
Sekjen Partai Amanat Nasional Edi Suparno.
Dan Sekretaris Majelis Tinggi Partai Demokrat Andi Mallarangeng.
Kami juga masih menunggu Sekjen Partai Keadilan Sejahtera Abu Bakar Al-Habsyi.
Yang sebentar lagi juga akan bergabung di satu meja The Forum.
Saya akan mulai diskusi dari Bung Hermawi Taslim.
Bung Hermawi, calon presiden terpilih Pak Prabowo sudah datang menemui Surya Paloh.
Fix Nasdem akan bergabung.
Oh, datang berkunjung bersilaturahmi benar.
Tapi kalau fix akan bergabung masih 50.
Kita masih melihat dinamika 7 bulan ke depan ini.
Kita masih harus berdialog dengan kawan-kawan di daerah.
Jadi apakah kami di dalam koalisi atau di luar itu masih dalam pembicaraan, masih dalam perenungan.
Yang mana yang lebih baik buat bangsa dan negara, kami di dalam atau di luar.
Itu sepenuhnya pertimbangan-pertimbangan internal dan eksternal nanti akan kami sampaikan.
Kalau dari PKB, Bung Daniel?
Memang belum ada pembahasan karena kan saat ini kita masih fokus menuntaskan lah.
Tetapi tentu kita nanti akan menerima masukan dari seluruh struktur.
Termasuk dari para kiai NU kita dengan para lintas tokoh agama.
Termasuk dari segenap relawan.
Nah, seluruh masukan itu nanti yang terbaik yang akan kita pilih.
Oke, telah hadir juga Sekjen PKS Aboe Bakar Alhabsyi.
Yang datang belakangan ini paling jadi.

Abu Bakar Al-Habsyi. Ketika datang, duduk, kemudian saya tanya,
Kalau PKS jadinya gimana, Bung Habib?
Jadi akan berada, fix akan berada di luar atau udah ditawar-tawarin juga masuk ke dalam gitu?
Mau ke dalam bisa, mau di luar bisa.
Yang jelas kita baru kemarin Majelis Syuro.
Kita lagi fokus untuk ke MK dulu.
MK, terus hak angket dulu kita rapikan.
Kita siap di posisi, kita siap juga.
Oh, enggak udah didatengin ya, udah ya?
Nggak perlu didatangi, saling mendatangi kali ya.
Politik itu kan saling berkepentingan.
Kita juga kepentingan kepada kebersamaan.
Tetapi lucu kalau sebuah pemerintah itu tidak ada oposisinya.
Malu kita sama dunia kalau sampai kita sendiri.
Pemerintah semua dalam pemerintahan.
Nggak ada yang di luar. Itu siapa yang kontrol?
Jadi tinggal lihat peta situasinya.
Peta terakhir sangat menentukan kita ngambil sikap kayak apa.
Kan yang kita lihat ini kan kita belum sampai ke mana-mana.
Masih ada angket, masih ada MK.
MK masih presiden masih ada 2 pekanan.
Ini kan Pak Prabowo sudah mendatangin Pak.